Ya, wabah virus corona di dunia membuat resah masyarakat. Untuk mengantisipasi penyebaran wabah yang lebih masif lagi.
Pemerintah bahkan sudah mengimbau warganya untuk tidak melakukan kegiatan yang dapat membuat berkumpulnya orang banyak.
Pemerintah bahkan juga telah mengimbau masyarakat untuk tidak pulang kampung.
Lantas bagaimana cara mengimbau masyarakat untuk menghindari kerumunan dan juga berkumpul?
Larangan berkumpul untuk antisipasi COVID-19 akan kami bahas dalam Newsroom Talks.
Dan sudah hadir bersama dengan saya sore hari ini ada Direktur Jenderal Informasi dan juga Komunikasi Publik dari Kementerian Kominfo, Profesor Dr. Widodo Muktio.
Ya, selamat sore.
Ini Prof Widodo juga termasuk anggota dari gugus tugas COVID-19 ya Prof ya, benar ya?
Apa kabar Prof di tengah situasi kita yang tidak menentu hari ini?
Tetap semangat, Mas.
Tetap semangat dan sehat selalu ya Prof.
Oke, kita bicara soal imbauan imbauan yang diberikan oleh pemerintah.
Terhadap masyarakat ya dalam rangka untuk mengurangi dampak penyebaran dari COVID-19, Prof.
Mungkin Prof Widodo bisa kembali mengingatkan kepada publik, kepada kami semua.
Apa sebetulnya imbauan yang diberikan secara spesifik katakanlah dari pemerintah untuk masyarakat?
Dalam kurun waktu yang kita sedang menghadapi wabah virus corona ini?
Ya, memang sekarang ini kan masyarakat sudah mulai tahu bahwa virus corona ini sesuatu yang mesti kita cegah.
Persoalannya pada bagaimana mencegah.
Salah satunya kita nggak boleh ketemu berkerumun dan juga.
Sekarang ini ada fenomena budaya yang menarik.
Kita pemerintah mulai akan melakukan protap tidak boleh mudik.
Tetapi sebetulnya yang lebih dekat sekarang ini adalah bukan mudik.
Tapi ada tradisi nyadran misalkan atau munggahan kalau di Sunda itu ya.
Kebiasaan-kebiasaan di masyarakat kita yang
Sebelum Ramadan datang.
Jadi sebelum Ramadan datang itu ada namanya ruwahan ya, ruwah.
Itu biasanya kita ke kampung kemudian mendoakan.
Sekaligus membersihkan makamnya orang-orang di kampung yang itu leluhur kita.
Dan ini menjadi tradisi yang kuat.
Sehingga tidak hanya pas saat besok Lebaran Idul Fitri, tetapi justru sebelum Lebaran bahkan ini akan terjadi.
Karena ini kan sudah beberapa minggu lagi sudah ruah.
Dan itu sudah mulai masyarakat mesti akan pulang kampung.
Informasi yang saya terima, misalkan Gubernur Jawa Tengah sudah mulai melihat ribuan orang pulang ke Wonogiri.
Purwokerto, dan daerah-daerah Jawa Tengah.
Artinya itu perlu diantisipasi dong, Prof?
Justru inilah di tengah kita sekarang ini nggak boleh berkerumun.
Masyarakat di Jakarta ada satu panggilan tradisional.
Ini kan budaya Jawa dan budaya apa yang di setempatnya.
Kemudian mengajak dia harus birrul walidain maksudnya.
Berbakti pada orang tua dengan cara membersihkan makamnya.
Padahal di Jakarta kita tahu beritanya.
Bahwa Jakarta ini kan sekarang pada posisi yang merah gitu ya.
Yang banyak kena positif.
Meskipun belum terdeteksi juga.
Ada yang karena kekuatan kita atau belum tes.
Akhirnya nggak tahu.
Nah, pada saat beliau nanti pulang.
Menemui orang tuanya, neneknya, kakeknya.
Di kita barangkali yang masih muda-muda masih kuat.
Tapi kalau nanti dibawa ke daerah, ke desa.
Ada orang tua orang tua yang sudah rentan terhadap penyebaran ini.
Ini yang menjadi bahaya. Dan
Ini yang mesti harus kita sampaikan kepada siapa pun kita.
Jangan merasa kita sehat.
Tetapi mari kita jaga.
Bahwa yang akan kita kunjungi di desa itu adalah orang orang tua.
Nah, ini rentan terhadap potensi itu.
Dan sudah ribuan.
Itu baru di Jawa Tengah.
Yang disampaikan oleh Gubernur Jawa Tengah. Nah,
Inilah yang sebetulnya menjadi tantangan kita.
Jadi tidak mudik itu bukan berarti besok Idul Fitri.
Tetapi juga sebelum Ramadan ada prosesi budaya nyadran.
Itu yang juga mesti kita antisipasi.
Antisipasi secepatnya.
Dan fenomena itu sudah dilihatkah oleh pemerintah?
Yang memang cukup berbahaya.
Dan artinya kan tidak cukup hanya sekedar imbauan.
Tapi bagaimana agar pesan itu bisa sampai, Prof, ke masyarakat kita.
Itu kan menjadi PR-nya juga ya.
Inilah fenomena pendekatan sosiologis ya.
Karena kalau misalkan sudah nyaterbis.
Sekian puluh bis.
Kemudian berkunjung ke daerah bersama-sama.
Dan sudah sampai sana.
Akhirnya kan pemerintah daerah setempat yang dikunjungi.
Yang menjadi tempat.
Nyadran tadi menjadi kesulitan.
Seperti himbauannya Pak Gub Jawa Tengah itu.
Tapi sudah sampai sana.
Tentu ribuan.
Nah, inilah yang sebetulnya kita harus betul-betul sekarang ini ekstra keras untuk menyadarkan masyarakat.
Ini betul-betul kita punya musibah.
Yang salah satu caranya adalah mencegah kita berinteraksi, berkomunikasi dengan masyarakat yang beda.
Dan bahkan kita tidak saling tahu.
dari jakarta ke jawa tengah
Ke daerah misalkan.
Atau dari kota besar yang lainnya ke daerah.
Nah, ini yang saya kira kita, karena dilarang pun seperti berkumpul ini.
Kita sudah menggunakan pendekatan polisi, militer sudah mulai menghimbau, mengajak untuk kalau berkumpul silakan bubar kemudian kembali ke rumah.
Tapi kalau ini pulang dan bahkan sekarang ini jangan sampai juga disalahartikan work from home itu menjadi seolah olah tidak ada pekerjaan.
Jadi saya boleh nanti work from home di.
Di kampung halamannya.
Nah, ini yang saya kira betul-betul kita mesti menghimbau terus.
Ini persoalan kesadaran publik ya.
Jadi kita sebetulnya sudah ingin terus menyampaikan, tapi ini persoalan kesadaran publik yang mari kita jaga diri kita, keluarga kita terutama.
Tapi yang risiko kan keluarga terdekatnya yang dikunjungi.
Nah, ini yang saya kira menjadi tugas kita semuanya.
Nah, sering kali kan Prof.
Karena mungkin sudah menjadi kebiasaan.
Sudah menjadi tradisi.
Bahkan masyarakat kita ini kan sering suka berkumpul, bersosialisasi begitu.
Tidakkah kemudian menjadi sulit sebetulnya, Prof, bagi pemerintah atau bagi kita untuk bisa menerapkan imbauan ini agar betul-betul dilakukan oleh masyarakat, dipastikan sampai dengan hari H, bahkan sebelum Lebaran pun sudah bisa kita kurangi pergerakan ini?
Jadi memang sebetulnya kita mari melihat terutama yang masih muda-muda ini ya, angkatan kerja ini.
Jangan merasa kita ini.
Saya sehat kok.
Apa sudah dicek?
Kecuali kalau sudah dicek.
Bukan rapid test, tapi SWOT yang akurasinya jelas terjamin.
Oh, saya negatif.
Itu saya kira menjadi hal yang bisa dimengerti.
Tetapi kalau belum tes, hanya merasa dirinya sehat, karena dia memang masih muda, olahraganya juga kenceng, makanannya bagus.
Nah, kalau dia nanti pulang nyadran tadi ya, kemudian di sana kumpul dengan orang-orang yang sesepuh-sesepuhnya ya, orang-orang tuanya.
Nah, ini yang sebetulnya mari kita mencintai mereka.
Bukan kemudian ini kan tradisi yang harus saya laksanakan, tetapi kita lihat untung ruginya.
Mari kita sebagai masyarakat yang sedang kena musibah, ini musibah global ya, bukan hanya di Indonesia, tapi ini global.
Mari kita Indonesia segera keluar dari itu, caranya apa?
Punya kesadaran yang tinggi untuk menjaga diri kita, keluarga kita, orang dekat kita yang kita cintai.
Sehingga termasuk mudik ya, termasuk mudik.
Mudik itu bukan kemudian kita nggak berbakti.
Termasuk nyadran. Ini juga ada yang tanya.
Nyadran itu kan membersihkan makam.
Saya punya ide begini, ya silahkan dikirimkan kepada pemuda-pemuda yang di desa uang untuk membersihkan makamnya orang tua kita.
Atau mungkin sanak keluarga begitu ya Mas.
Atau keluarga. Ini justru kan ada transfer ekonomi kan, sehingga masyarakat di desanya akhirnya membersihkan, mendapatkan dana dari saudaranya yang ada di kota.
Nah, ini sebetulnya bisa kita lakukan.
Doanya ya dari Jakarta misalkan.
Kan bisa saja.
Mendoakan itu kan tidak harus ke sana.
Mungkin setelah nanti wabah ini selesai baru kita ke sana.
Jadi ini sebetulnya kearifan kita diuji betul.
Kearifan kita sebagai orang urban ya, orang yang di kota yang ingin berbakti kepada saudara-saudara kita di desa.
Ya, baik Prof, terakhir yang jelas mudik ini kan juga menjadi satu kebiasaan yang sulit ditinggalkan ya oleh masyarakat kita.
Apalagi di ibu kota, pergi ke daerah.
Sementara ibu kota hari ini sedang daerah yang merah tadi Prof Widodo katakan.
Bagaimana dari Kominfo atau mungkin dari gugus tugas COVID-19 untuk terus menerus mengingatkan kepada masyarakat bahwa mudik sebaiknya dilakukan?
Bahkan tidak perlu dilakukan begitu dalam kurun waktu setelah Lebaran nanti, itu seperti apa?
Semangat kita tidak mudik, tidak piknik, tetapi tetap berbakti.
Ya, ini yang saya kira menjadi semangat kita dan sekarang teknologi komunikasi kan sudah lancar.
Kita bisa macam-macam, bahkan work from home itu kan teknologi juga.
Jadi rasanya di tengah kita ingin menyelesaikan persoalan.
Kemanusiaan bangsa kita ini, mari kita mencoba berpikir agak jauh ke depan lah.
Kalau bahasanya Ramadan itu kan berpuasa ya.
Kita juga latihan berpuasa untuk tidak nafsu saja.
Menjaga kita supaya persoalan bangsa ini segera selesai.
Ini sebagian juga saya kira puasa Ramadan itu kita mengendalikan nafsu untuk sekedar ingin pulang.
Tetapi bisa saja uangnya dikirimkan supaya di desa juga ekonominya bisa bergerak.
Ini saya kira jauh lebih manfaat.
nah cara mengingatkan apa gimana prof
Apakah dengan sosialisasi, apakah dengan koordinasi dengan pemerintah daerah, atau dengan.
Memang ini kita harus semua pihak ya.
Misalkan saya ambil contoh teman teman kiai, ulama, MUI misalkan ya.
Ini saya kira bersama sama mari kita bahu membahu untuk memberikan kesadaran bahwa.
Lebaran mudik itu bisa kita jadikan sebagai ujian mengendalikan nafsu yang sekedar untuk sesaat itu.
Jadi tidak kemudian kita berpikir secara luas.
Luas manfaat dan madorotnya ini saya kira mesti kita sampaikan dan yang menyampaikan tentu yang ahlinya.
Misalkan dari Majelis Ulama.
Nah, ini yang saya kira kita gugus tugas juga akan bersama-sama menggandeng tokoh-tokoh agama yang sangat berkompeten mengingatkan itu.
Karena memang sekali lagi kita fungsinya itu mencegah kok ya.
Mencegah itu jangan sampai menular ke mana mana.
Bukan mengobati, tapi mencegah yang penting.
Jangan sampai ke mana-mana dan akhirnya virus nanti habis.
Karena nggak bisa punya ladang untuk ditularkan ke yang lain.
Dan insya Allah Indonesia akan kembali.
kita harus menentukan yang bisa ditularkan ke yang lain
dan insya allah indonesia akan kembali bebas dari ini
itu harapan kita bersama tentunya
Prof, ada dipertimbangkan mungkin sanksi kah atau apa bagi kemudian yang mungkin melanggar atau tetap berpergian nekat begitu membawa.
Karena bisa membahayakan bagi.
Iya, kalau dari Polri kan sudah sebetulnya ya.
Bahkan bisa sanksi pidana, sanksi denda dan lain sebagainya.
Tapi itu jalan terakhir.
Saya kira justru himbauan harapan ini.
Intinya kita jangan egois lah.
Justru ini kita sedang punya musibah.
Ini kan kalau kayak kita sakit, kita nggak boleh makan ini, makan itu.
Ya kita taati lah meskipun nggak nyaman ya, nggak nyaman.
Sehingga Ramadan ini ujiannya saya kira bagaimana kita ujian menyelesaikan persoalan penyakit yang sedang diberikan pada kita semuanya.
Ini ujian mengendalikan hawa nafsu kita.
Dan mengendalikan supaya kita juga tidak egois begitu.
Bertemu dengan keluarga, berkumpul dan sebagainya.
Termasuk mungkin ada buka puasa bersama.
Itu hal-hal yang perlu kita hindari ya, Prof.
Ini saya kira memang otorite Majelis Ulama Indonesia, otorite tokoh-tokoh agama ini sangat penting untuk bisa memberikan pemahaman.
Sebab kalau tidak, sekali lagi secara saintifik, secara ilmiah kan syaratnya harus menjaga jarak, harus tidak pergi dari rumah.
Dan kita harus menutup dengan masker dan lain sebagainya.
Selalu mencuci tangan.
Jadi itu prasyarat-prasyarat yang bisa kita lakukan.
Tetapi yang agak susah memang.
Jangan sampai kita pulang.
Nah, ini kan persoalan budaya yang sudah lekat sekian puluh tahun.
Dan saya tetap yakin bahwa berbakti itu tidak kemudian harus physically.
Tetapi bisa kita lakukan dengan transfer ekonomi tadi.
Kemudian baru setelah itu nanti kita setelah selesai musibah ini kita datang bersama-sama.
Itu saya kira lebih elok.
Jadi secara tegas pemerintah memang mengimbau untuk lebih baik atau seharusnya memang tidak perlu ada.
Tradisi mudik di tahun ini?
Tahun ini kita tidak mudik, bukan tidak ada transisi.
Tidak mudik, tidak bisnis, tapi tetap berbakti pada orang tua.
Karena kita harus bersabar paling tidak agar kemudian tidak semakin meluas dan tahun depan kita bisa melakukan mudik kembali begitu ya.
Dan ini penyelesaiannya bukan hanya pemerintah.
Ini semua kita mesti punya kontribusi positif.
Sebab satu datang ke daerah menularkan 100, menularkan 200.
Wah, ini jadi nggak selesai nanti ya.
Malah justru semakin meluas.
Mudah-mudahan publik juga bertambah lagi kesadarannya.
Dan juga bisa ikut berpartisipasi untuk bisa mengurangi wabah virus corona ini.
Terima kasih banyak Prof Widodo sudah bergabung di Newsroom sore hari ini dan menyampaikan kepada kami bagaimana kemudian pentingnya untuk kita menahan tahun ini untuk tidak mudik terlebih dahulu, tapi tetap berbakti terhadap orang tua.
Baik, terima kasih banyak Prof Widodo.
Dan kami harus jeda, kami akan segera kembali dengan sejumlah informasi lain, di antaranya Presiden akan memberi insentif 3 juta rupiah kepada korban pemutusan hubungan kerja di tengah penyebaran virus corona.
Dengan syarat karyawan yang bersangkutan.

informasinya usia jeda berikut